Demikian juga untuk layanan kesehatan kami siapkan.
Kecuali AI-nya sendiri nanti bisa belajar dari kesalahannya.
Gelombang bisa sampai ke jalan-jalan.
CNN Indonesia bersama kami di Prime News.
Bekal ilmunya saat berkuliah di jurusan kedokteran hewan Universitas Brawijaya.
Saja salah atau tidak.
Alhasil, anggota investasi dan arisan ini berjumlah ratusan yang tersebar dari Sumatera hingga Papua.
Oke Mas, kita bahas soal SEA Games 2021 kemarin. Mirip-mirip.
Like tutoring, like special tutoring, as well as.
Dimanfaatkan, jadi waktu itu kita mikir, ya kita buka untuk umum.
Yang memprakarsai terbentuknya Serikat Dagang Islam.
Dia tuh deket kan latihannya di Dian Kasih Internasional sini.